Kita beralih ke informasi lainnya, tim survei Citarum Harum Kodam 3 Siliwangi menemukan puluhan pabrik di Kabupaten Bandung yang membuang limbahnya ke aliran Sungai Citarum.
Survei ini dilakukan di seluruh wilayah Kota Bandung dan berlangsung selama satu pekan.
Video amatir yang direkam oleh anggota Intel TNI Kodam 3 Siliwangi menunjukkan beberapa titik pembuangan limbah dari puluhan pabrik yang tersebar di sepanjang aliran Sungai Citarum yang melintasi Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Selain di tepian sungai, survei juga dilakukan di beberapa anak sungai Citarum di kawasan Dayeuhkolot, Rancaekek, dan Majalaya.
Tak hanya itu, tim survei juga mendatangi beberapa saluran pembuangan siluman atau ilegal yang bermuara langsung ke Sungai Citarum.
Dari hasil survei yang dilakukan selama sepekan sejak tanggal 17 hingga 23 Januari lalu, puluhan pabrik diketahui membuang cairan limbah pada malam hari.
Namun tak sedikit juga pabrik yang membuang di siang hari.
Tim survei Kodam 3 Siliwangi diterjunkan sebelum pencanangan program Citarum Harum.
Agar saat Presiden Republik Indonesia mencanangkan program Citarum Harum.
Daerah aliran Sungai Citarum sudah terbebas dari pencemaran limbah industri.
Tim survei menemukan sebanyak 30 pabrik di berbagai wilayah Kabupaten Bandung.
Membuang limbahnya secara langsung ke aliran Sungai Citarum.
Pihak Kodam Siliwangi juga akan menindak tegas jika ditemukan ada anggota TNI yang membacking pabrik.
Kita menemukan adanya pabrik-pabrik yang membuang limbah.
Kebanyakan mereka membuang limbah mulai dari jam 22.00 ke atas.
Ini kita temukan secara real, secara langsung.
Hasil survei ini telah diberikan kepada Subdit Tindak Pidana Tertentu.
Kepolisian Daerah Jawa Barat untuk ditindaklanjuti.
Kodam 3 Siliwangi juga akan terus melakukan survei.
Dan pencarian lainnya terkait pabrik-pabrik yang membuang limbah secara langsung ke aliran Sungai Citarum.
Karena diprediksi masih banyak pabrik yang melakukan hal serupa.
Chandra Febriana, Kabupaten Bandung.